Gangguan jiwa masih menjadi salah satu masalah kesehatan.
Yang signifikan di dunia, termasuk di Indonesia.
Menurut data Organisasi Kesehatan Dunia WHO,
Pada 2016, sekitar 35 juta orang terkena depresi.
Juta orang mengalami gangguan bipolar.
Dan 47,5 juta terkena demensia.
Di Indonesia, jumlah kasus gangguan jiwa terus bertambah.
Yang berdampak pada penambahan beban negara.
Serta penurunan produktivitas manusia untuk jangka panjang.
Data Riset Kesehatan Dasar 2013 menunjukkan.
Prevalensi gangguan mental emosional yang ditunjukkan.
Dengan gejala-gejala depresi dan kecemasan.
Untuk usia 15 hingga 24 tahun.
Mencapai 5,6% dari jumlah penduduk Indonesia.
Namun, bila melihat karakteristik prevalensi
Gangguan mental emosional berdasarkan jenis kelamin.
Terlihat bahwa para pengidap gangguan jiwa.
Didominasi oleh jenis kelamin perempuan.
Data Riskesdas 2013 juga melaporkan bahwa
Wilayah Aceh, dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Memiliki tingkat prevalensi gangguan jiwa berat.
Yang tertinggi di antara provinsi lain.
Kedua wilayah itu sama-sama memiliki skor prevalensi 2,7.
Yang berarti ada 2,7 kasus dalam 1.000 penduduk. Gangguan jiwa sangat beragam.
kedua wilayah itu sama sama memiliki skor prevalensi dua tujuh
Jiwa untuk melakukan diagnosis dan menentukan perawatan yang tepat. Pada akhirnya,

kedua wilayah itu sama sama memiliki skor prevalensi dua tujuh yang berarti ada dua tujuh kasus dalam sejarah

Hanya dua, yaitu di Rumah Sakit Jiwa Soeharto Heerdjan dengan Rumah Sakit Duren Sawit milik Pemda DKI. Nah, Dan ini sudah cukup lama ya berdiri di sini dan saya lihat cukup besar ya ini. sudah cukup lama Ya, rumah sakit ini memang termasuk rumah sakit yang sudah cukup lama, yaitu sejak zaman Belanda. Usianya sudah 100.
Tahun. Jadi ini berarti dari dulu, dari zaman Belanda itu merupakan ya suatu penyakit yang sudah istilahnya dianggap penting untuk mendapatkan perawatan dan penanganan khusus ya. Ya, jadi memang sejak zaman Belanda rumah sakit, tapi dalam perjalanan waktu rumah
Sakit ini pernah berubah fungsi untuk jadi kamp tahanan juga waktu zaman Jepang, ya, kemudian kembali difungsikan sebagai pelayanan rumah sakit jiwa. Dan ini inisiatif dari beberapa kelompok etnis China yang ada di Jakarta Barat. Untuk Nah, dari segi ya luasnya dan jumlah pasien yang bisa dirawat.

Pasien dan juga mungkin untuk program rehabilitasinya. Ya. Kapasitas tempat tidur kita di sini ada 300. Bornya itu bed occupancy rate-nya itu hampir 80%. Jadi tempat tidur yang 250 ya, dengan untuk perawatan ya. Nah, tapi dengan adanya sistem rujukan, yaitu primer, sekunder,
kedua wilayah itu sama sama memiliki skor prevalensi dua tujuh kasus dalam sejarah
kedua wilayah itu sama sama memiliki skor prevalensi dua tujuh kasus dalam sejarah

Kita rawat ya, itu kita berikan pelatihan-pelatihan ya, kegiatan-kegiatan ya, itu yang biasanya terkesan lama karena mereka mengikuti program rehabilitasi psikososial. Gitu. Nah, Dokter Aris, mungkin dari segi perawatan atau fasilitas yang ada di sini mungkin dibandingkan dengan rumah

kedua wilayah itu sama sama memiliki skor prevalensi dua tujuh kasus dalam sejarah
Karena ini dengan adanya bangunan baru di depan ini, kita akan melakukan pengembangan-pengembangan ke depan.
Bahwa seperti yang saya katakan tadi ya, bahwa urban mental health ini kan perkotaan ini problemnya kejiwaannya itu kan banyak.
Kita tidak hanya melihat atau berorientasi pada pasien skizofrenia, psikotik ya, gangguan jiwa berat.
Tetapi banyak persoalan-persoalan itu termasuk gangguan depresi, ansietas, ya, kesulitan belajar, ya, kemudian adik dengan gadget ya.
Itu semua persoalan-persoalan yang kita hadapi khususnya dalam perkotaan ini.
Nah, dari tahun ke tahun ya jumlah pasien yang dirawat di sini dan direhab di sini ada semakin lama semakin meningkat atau bagaimana, dok?
Kalau kita lihat pasien yang dirawat di sini kan umumnya gangguan.
Jiwa berat. Dalam hal ini psikotik ya, skizofrenia.
Kalau insiden dan prevalensinya tidak terlalu banyak perubahan.
Cuma mungkin karena adanya kebijakan dari pemerintah, khususnya Jaminan Kesehatan Nasional.
Masyarakat enggan atau untuk simpan di rumah lagi, mereka datang untuk minta bantuan untuk pelayanan.
Sehingga terkesan bahwa angkanya meningkat.
Makanya jumlahnya semakin lama semakin meningkat.
Jadi mungkin agak pelan-pelan sedikit ya.
Berarti itu skizofrenia ya?
Nah, skizofrenia ini kan memang sudah di clinically ada diagnosa secara klinisnya dan itu melalui tes dan lain sebagainya.
Itu juga dilakukan di sini, dok?
Ya, dilakukan di sini.
Jadi semua pasien yang gaduh gelisah, agresif, ya, itu masuk ke rumah sakit kita.
Nah, itu biasanya siapa yang, apakah ini misalnya sesuatu yang sudah diketahui awalnya oleh keluarganya?
Atau mungkin didiagnosa.
Ketika dibawa ke sini itu biasanya bagaimana cara mengetahui dan kemudian penanganannya itu sendiri?
Ya, pada prinsipnya bahwa pasien-pasien yang masuk atau datang ke rumah sakit ini.
Kalau dalam keadaan agitasi, agresif, ya, mengganggu lingkungan keluarga, merasa tidak nyaman, tetangga apa semua.
Sehingga pasien tersebut datang di bawah untuk dirawat dengan satu tujuan untuk menegakkan diagnostik dan memberikan terapi.
Dengan berbagai pemeriksaan penunjang.
Ya, seperti kita lakukan rekam otak ya, EEG apa semua untuk menegakkan diagnostik.
Dan itu semua bisa dilakukan di sini.
bisa dilakukan di sini
Fasilitasnya cukup lengkap.
Cukup lengkap ya. Iya.
Mungkin kita lebih jauh lagi mengenai gejala-gejala dan bentuk-bentuk dari gangguan kejiwaan itu sendiri, Dokter Aris.
Dan kira-kira potret untuk Indonesia ini ya, bagaimana menanganinya dan cara untuk misalnya.
Melakukan rehabilitasi khususnya yang dilakukan oleh rumah sakit ini.
Mungkin sambil duduk ya. Ya, oke. Ya.
Kasus-kasus depresi terasa prevalensi dan cukup tinggi.
Di mana biasanya berakhir dengan bunuh diri.
Ya.
Ya, kita lanjutkan Insight.
Kali ini topik kita mengenai penyakit ya, gangguan jiwa.
Saya sudah ditemani oleh Dr. Aris Tamang, Direktur Utama dari Rumah Sakit Jiwa Dr. Soeharto Heerdjan di Grogol, Jakarta Barat.
Karena di belakang kita ini banyak lukisan-lukisan juga yang kita.
Ya, ruangan ini adalah ruangan dari kegiatan rehabilitasi psikososial.
Gambar-gambar yang ada di sekitar kita ini merupakan produk dari pasien daycare kita, ya.
Pasien-pasien yang kita lakukan rehabilitasi.
Jadi di rumah sakit ini beberapa kegiatan antara lain.
Kita berikan kegiatan untuk melukis ya, untuk mengekspresikan emosinya.
Jadi melukis itu salah satu cara merehabilitasi yang cukup efektif.
Iya, ini jadi salah satu aspek ya untuk upaya terapi.
Maksudnya terapi psikososial itu apa?
Ya, artinya dalam memberikan terapi itu kan kita mencoba dari berbagai aspek ya.
Di sini ada beberapa kegiatan, antara lain kegiatan religi juga dilakukan, ya.
Adanya pengajian secara rutin, ibadah dari gereja, ya.
Datang melakukan kegiatan untuk memberikan terapi religi ya di rumah sakit.
Dan termasuk melukis.
Yang ada di sekitar kita ini.
Dokter Aris, mungkin kalau kita bicara mengenai penyakit jiwa atau gangguan jiwa itu biasanya ya bukan suatu penyakit yang sering dibicarakan, didiskusikan.
Mungkin karena kita juga kurang paham ya mengenai apa sebabnya, penanganannya.
Dan juga stigma yang berada pada penyakit gangguan jiwa ini.
Mungkin sebagai edukasi juga buat masyarakat ini, Dokter Aris.
Apalagi tadi disebut ada yang mungkin di daerah.
Dipasung dan lain sebagainya.
Ini apa yang kita perlu pelajari atau ketahui mengenai penyakit gangguan kejiwaan ini?
Ya, terima kasih Mbak Les.
Jadi stigma masyarakat ya terhadap gangguan jiwa, khususnya gangguan jiwa berat ini masih sangat terasa dan kuat di tengah-tengah masyarakat.
Tapi kenapa ya sebenarnya? Apakah karena tidak paham atau merasa takut?
Jadi itu
Sebenarnya pengetahuan masyarakat sendiri ya tentang gangguan jiwa, khususnya gangguan jiwa berat, bahwa ini tidak akan sulit untuk sembuh.
Sehingga masyarakat enggan untuk datang berobat karena mereka melihat bahwa oh, ini nggak mungkin sembuh.
Tapi itu yang dikatakan tadi bahwa memang ini perlu upaya promosi ya dalam kerangka untuk prevensi ya pada masyarakat supaya dilakukan penanganan secara dini.
Berbagai upaya kita lakukan di rumah sakit ini ada satu instalasi yang namanya kesehatan jiwa masyarakat.
Mereka kita itu memberikan tugas untuk melakukan penyuluhan-penyuluhan di tengah masyarakat, di sekolah-sekolah, ya, bagaimana dan apa itu gangguan jiwa.
Contohnya seperti apa penyuluhannya?
Penyuluhan-penyuluhan itu dilakukan misalkan masalah depresi, ya, bagaimana? Sebab kita tahu bahwa di perkotaan ini ya, kasus-kasus depresi terasa prevalensi dan cukup tinggi.
Apakah karena ini memang berkaitan dengan ya urbanisasi dan ya beban hidup yang semakin berat atau bagaimana, Dokter Aris? Misalnya dibanding dengan 10 tahun yang lalu, 20 tahun yang lalu, apakah memang ada shift atau perubahan?
Mendasar di mana orang lebih rentan terhadap gangguan mental.
Betul yang Mbak Las katakan bahwa dinamika atau masyarakat perkotaan urban mental health ini memang sangat kompleks ya.
Jadi sebenarnya terjadinya gangguan jiwa ini karena ada distress dan sehingga terjadi disfungsi.
Itu sebenarnya prinsipnya itu distress, kemudian terjadi disfungsi, terjadi maladaptif dari setiap individu.
Akibat kehidupan yang terlalu dinamis ya di dalam khususnya di daerah perkotaan ini.
Itu yang kadang sering menimbulkan gangguan jiwa, khususnya masalah depresi.
Sebenarnya depresi itu merupakan suatu diawali dengan yang istilahnya itu loss of love object.
Kehilangan sesuatu objek cinta, entah itu PHK, ya, perceraian atau apa, ya.
Itu yang biasanya mengarah ke depresi sehingga orang kadang bunuh diri.
Nah, itu sebenarnya kalau kita mau menelusuri.
Tapi memang ada aspek endogenik juga, ya, genetik.
Ya, stres sosial tidak terlalu signifikan, tapi bisa menimbulkan orang menjadi depresi.
Jadi bisa faktor genetik, tapi juga bisa faktor lingkungan, tapi juga mungkin ya kalau ada ya kejadian-kejadian yang traumatis dan lain sebagainya.
Tapi di daerah kan juga kan banyak kan tadi di desa dan lain sebagainya.
Kalau Pak Ari sendiri melihat penanganan ya terhadap penyakit jiwa atau gangguan kejiwaan di Indonesia ini bagaimana?
Tadi disebut katanya harus menjemput dan yang dari dipasung kemudian dibawa.
Biasanya sudah dalam kondisi apa para penderita itu ketika dibawa ke sini?
Kalau misalkan pasung ya, pemerintah sekarang ini memiliki program bebas pasung.
Indonesia bebas pasung.
Dan ini belum clear.
Ini semua belum tuntas.
Tapi secara hukum itu sebenarnya diperbolehkan atau tidak memasung?
Jadi ini sebenarnya pelanggaran dari bagian dari pelanggaran hak asasi.
Nah, oleh sebab itu pemerintah sekarang membuat kebijakan Indonesia bebas pasung ya. Ini.
Ini masih berjalan terus.
Seperti yang Mbak Des katakan bahwa biasanya yang sudah dipasung itu kan sudah puluhan tahun.
Berarti kondisinya memang sudah berat.
Tapi ada satu pengalaman di rumah sakit kami.
Ini satu kasus.
Tahun kemudian kita jemput.
Setelah pasien mengalami tenang.
Kita ajarkan beberapa kegiatan pelatihan.
Dan sekarang ini sudah melakukan aktivitas untuk menjual apa namanya?
Jus ya di Jakarta ini ya.
Berarti ini kita melihat sebagai suatu edukasi kepada masyarakat ya.
Bahwa orang yang menderita gangguan jiwa itu.
Bisa mengalami pemulihan.
Seperti Mbak Desi dengar tadi, mungkin barangkali masuk di rumah sakit ini.
Itu adalah mantan-mantan dari pasien gangguan jiwa.
Yang kita pekerjakan sebagai cleaning service.
Diminta kepada perusahaan cleaning service yang ada di rumah sakit ini untuk dipekerjakan.
Mendapatkan hak.
Yang sama dengan karyawan lain.
Dan ternyata mereka bisa.
Dan kalau kita bicara pulih.
Ya, mungkin seperti skizofrenia atau bipolar.
Apakah memang bisa betul-betul sembuh atau pulih?
Ya, tanpa medikasi atau tanpa pengobatan di kemudian hari?
Jadi gini Mbak Des ya.
Di dalam dunia psikiatri kita nggak.
Mengatakan menggunakan istilah sembuh.
Sebab setiap saat juga kemungkinan bisa terjadi relapse. Bisa ya?
Dan perlu kita tahu bahwa.
Problema kesehatan jiwa ini terkait dengan brain.
Di mana yang situ sistem neurotransmitter.
Zat biokimiawi di dalam otak.
Oleh sebab itu,
Obat memang dibutuhkan.
Untuk menetralkan atau menjaga keseimbangan.
Supaya pasien tetap stabil.
Jadi kita nggak bisa mengatakan bahwa
Pasien sudah mulai tenang.
Kemudian kita hentikan semua pengobatan.
Jadi pengobatan ini memang esensial.
Tetap rutin, continue.
Tapi dengan dosis yang kita kurangi.
Ada sekitar 3.000.
Pasien gelandangan psikotik.
Yang dikumpulin oleh Departemen Sosial.
Dalam jangka waktu berapa?
Ini yang sudah cukup lama ya.
Dan itu tidak bisa diidentifikasi siapa mereka?
Nah, itu bagaimana penanganan?
Tapi kalau potret ya dari penyakit jiwa ini.
Di seluruh Indonesia.
Paling penyakit gangguan apa yang paling banyak?
Sekarang ini khususnya.
Yang diobati di sini, dokter?
Kalau kita lihat ya.
Biasanya yang datang minta bantuan.
Atau pertolongan itu adalah.
Gangguan jiwa berat.
Sudah tidak bisa ditangani oleh keluarganya.
Tapi sebenarnya kalau kita lihat.
Banyak kondisi-kondisi gangguan kejiwaan ya.
Dianggap masyarakat sebagai suatu hal yang biasa-biasa aja. Ya.
Ada yang sudah bertahun-tahun.
Mengalami kesulitan tidur ya.
Tapi dianggap itu sebagai bagian.
Dan untuk meminta pertolongan di rumah sakit jiwa.
Kembali ke stigma masyarakat tentang rumah sakit jiwa.
Mungkin hal yang seperti.
Dianggap sebagai normal.
Tidak bisa tidur mungkin dianggap ya.
Karena tuntutan kerja.
Dan lain sebagainya. Gitu. Iya.
Prinsip dari penanganan kita di sini.
Bagaimana kita mempertahankan kualitas hidup.
Bahwa tugas kita sebagai terapis itu.
Agar setiap individu yang mengalami gangguan jiwa.
Karena orang yang mengalami gangguan jiwa.
Itu terjadi deteorisasi.
Tidak bisa berpartisipasi.
Dalam kehidupan Tidak bisa kerja lagi, apa semua.
Itu yang kita coba pertahankan.
Supaya tidak terlalu jauh.
Nah, itu kelihatan semakin.
Tahun semakin meningkat jumlah.
Kembalilah ke masyarakat.
Misalnya kalau dari luar kota atau daerah.
Dikembalikan ke keluarga mereka.
Itu jumlahnya cukup.
Banyak, Dokter Aris.
Atau Ada yang cukup.
Mungkin akhir-akhir ini.
Kita jarang melihat lagi orang berkeliaran.
Ya, dulu tuh paling sering ya. Banyak kan.
Berkeliaran di jalanan, tidak.
Baju apa pakaian apa semua.
Sekarang itu kan sudah jalan.
Karena melalui Satpol PP dari Pemda.
Mereka dikumpulin, dibawa ke
Panti di bawah binaan.
Nah, dari situ mereka.
Merujuk ke kita untuk ditangani.
Dan jumlahnya cukup besar.
Kemarin dalam pertemuan itu.
Ada sekitar 3.500.
Pasien gelandangan psikotik.
Yang dikumpulin oleh Departemen Sosial.
Dalam jangka waktu berapa?
Ini yang sudah cukup lama ya.
Dan itu tidak bisa diidentifikasi siapa mereka.
Setelah kita coba tangani.
Kita membuat klaster.
Bahwa ini taraf berat, ringan, sedang.
Yang taraf ringan, sedang.
Kita memberikan terapi.
Kemudian manakala sudah mengalami remisi,
Kita kembalikan ke keluarga.
Kalau keluarganya ditemukan.
kalau keluarganya masih ada
Tapi memang banyak juga sih ya.
Yang sudah tidak kenal keluarganya ada di mana.
Ini sebenarnya ke depan.
Pemerintah harus membuat suatu kebijakan.
Yang pasca perawatan ini.
Yang kita anggap masih bisa produktif.
Untuk kita bantu memberikan.
Dan bagaimana menanganinya?
Sering kita mungkin ya.
Saya lihat itu di kerangkeng.
Ya itu kalau di ini dipasung.
Dan lain sebagainya.
Ini ke depannya bagaimana?
Karena pertama juga kan perlu.
Resource atau dana yang cukup ya.
Bagi apalagi rumah sakit ini.
Yang sekarang kan BPJS.
Mampu ya menanganinya.
Tapi ke depan itu bagaimana?
Dari segi funding.
Kadang-kadang kita tidak tahu ya.
Siapa yang membiayai mereka.
Yang bisa membantu mereka?
Kembali kepada regulasi ya.
Bahwa ke depannya itu bagaimana kita
Menangani pasien gangguan jiwa ini.
Suatu prinsip tadi.
Bahwa kita mempertahankan.
Kualitas hidup mereka.
Kita tidak bisa lagi.
Kemudian kita berikan obat.
Itu kan bukan suatu solusi.
Dengan potensi-potensi yang mereka masih miliki.
Untuk kita support.
Untuk bisa diberdayakan.
Dan contohnya sudah ada seperti tadi yang klinik.
Service itu ternyata mantan dari pasien.
Memang kebanyakan seperti itu.
Atau ada kasus-kasus yang memang sudah.
Sudah sulit ditangani.
Dari segi beban biayanya itu sendiri.
Bagaimana ya untuk
Biaya pengobatan penyakit seperti ini?
Ya, sekarang ini.
Untuk pasien-pasien yang mengalami gangguan jiwa ini.
Berarti ini kan suatu penyakit kronis.
Persoalan penanganan gangguan jiwa ini.
Di Rumah Sakit Indonesia.
Sehingga ada beberapa rumah sakit yang
Di Indonesia ini belum memiliki.
Atau belum mempunyai kegiatan-kegiatan rehabilitasi.
Ini bisa dikatakan rumah.
Sakit yang cukup lengkap ya.
Ke depannya itu pemerintah harus mendorong.
Supaya setiap rumah sakit jiwa.
Ada rehabilitasi di situ ya.
Bukan untuk datang kemudian pas.
Gaduh gelisah diberikan obat.
Pasien tenang kembali ke rumah.
Itu kan tidak mencapai.
Target atau sasaran kita.
Mungkin terakhir, dokter.
Aris, ini buat edukasi juga.
Masyarakat, khususnya misalnya keluarga.
Kalau sudah melihat.
Mungkin ada yang mencemaskan atau mengkhawatirkan.
Di anggota keluarganya ini.
Apa yang langkah
Yang perlu dilakukan sehingga.
Kalau sudah dalam tahap yang.
Selama pasien dirawat.
Keluarganya tetap diberikan kesempatan.
Untuk datang tiap minggu.
Keluarganya ini yang menderita gangguan jiwa.
Nanti kalau sudah mulai ada tanda-tanda awal ya.
Tidak bisa tidur atau apa.
Dia bawa kembali ke sini untuk kontrol.
Sebelum mengalami gaduh gelisah lagi.
Senantiasa pasien yang kita rawat itu.
Kita berikan edukasi tiap minggu.
Untuk mengadakan pertemuan.
Jadi ada komunitas yang kita kumpulkan.
Dari keluarga pasien penderita.
Untuk memberikan edukasi.
Bagaimana tanda-tanda awal.
Bila mana pasien mau kambuh lagi.
Itu kita ajarkan sama mereka.
Untuk melihat gejalanya.
Bahkan ada buku sakunya kadang gitu.
Terima kasih banyak, Dokter Aris.
Dan kita harapkan juga ke depan stigma.
Mengenai penyakit ini.
Dan bagaimana penanganannya.
Sudah tidak ada lagi ya istilahnya.
Dipasung dan dikucilkan.
Atau lain sebagainya ya.
Karena sebenarnya kan bisa.
Ditangani dan ada fasilitasnya.
Jadi harapan kita semua.
Ke depannya bagaimana?
Upaya pelayanan kesehatan jiwa ini, ya.
Kualitas atau mutunya ya.
Dengan dorongan dari pemerintah.
Berupa anggaran atau apa.
Indonesia yang kita harapkan.
Yang mengalami sehat jiwa.
Terima kasih banyak, Dokter.
Terima kasih, Mbak Desya. Terima kasih.
Setelah ini Insight akan berlanjut.
Kita akan berbincang dengan
Yang bertugas di rumah sakit ini.
Yang mengejutkan adalah
Mempunyai ide untuk bunuh diri.
Itu yang dari 900.

Bagaimana mendeteksinya, apalagi kalau salah satu di antara keluarga, teman.
Lain sebagainya. Bagaimana kita bisa membantu mendeteksi dan juga mencegahnya menjadi kasus.
Yang lebih berat lagi, Nova. Ini persisnya kalau penyakit fisik kita sudah tahu lah, ini kelihatan.
Kan apa misalnya kalau diabetes gejalanya seperti apa, diagnosanya dan tahap-tahapnya.
Kalau gangguan jiwa itu sendiri itu bagaimana? Karena kita pelajari tadi dari Dr. Aris.
Memang ada gradasinya, tapi bagaimana mendeteksinya dari dini sehingga tidak berkembang menjadi
Penyakit gangguan jiwa yang lebih berat? Iya, jadi Mbak Desi, sebenarnya tuh kita tetap lebih mudah ya.
Untuk masyarakat awam mengetahui lebih mendasarkan kepada memperhatikan tiga hal. Jadi pikiran,
Perasaan, perilaku seseorang. Jadi artinya kalau dalam keseharian kita mengetahui anggota
Keluarga kita adalah tipe orang yang seperti demikian, tapi mulai ada perubahan-perubahan.
Contoh perubahannya. Misalnya.
Biasanya orangnya bubbly, sifat biasanya periang gitu ya. Terus tiba-tiba pada saat setelah udah
Beberapa lama ada perubahan mungkin, ya. Tapi kadang-kadang keluarga tidak memperhatikan.
Gitu. Oh, mungkin dia lagi bete, lagi bad mood, tapi jangan-jangan sudah berkepanjangan. Kemudian
Biasanya orangnya optimis, jadi orang yang pesimis, ya, aktif menjadi tidak aktif lagi, begitu. Jadi
Artinya tetap kita berpatokan pada pikiran, perasaan, perilaku. Nah, kita lihat apakah ada
Perubahan-perubahan. Kalau signifikan.
Itu untuk depresi misalnya, itu dalam periode waktu 2 minggu akan bertahan terus-menerus gitu. Nah,
Kebanyakan sudah lewat 2 minggu, signifikan keluarga tidak memahami, begitu ya, atau.
Mungkin juga teman, teman kerjanya kok tidak datang-datang begitu. Nah, mungkin dia udah
Masuk mengalami perilaku yang terganggu, tidak lagi semangat bekerja, malas berinteraksi, bersosialisasi.
Begitu. Ada penarikan diri yang luput dari perhatian baik keluarga maupun teman-temannya. Nah, biasanya perlu waktu.
Berapa lama sebelum kita mengambil tindakan atau intervensi yang memerlukan seorang pakar atau seorang ahlinya untuk membantu?
Jadi sebenarnya kalau dalam Undang-Undang Kesehatan Jiwa itu ada gradasinya memang.
Ada orang dengan masalah kesehatan jiwa atau ODMK atau orang dengan gangguan jiwa atau ODGJ.
Nah, orang dengan masalah kejiwaan itu biasanya orang-orang yang mempunyai potensi untuk mengalami gangguan jiwa, tetapi belum.
Nah, kalau di Amerika Serikat, mereka punya program di mana mereka mencegah ODMK jangan menjadi ODGJ.
Karena kalau ODGJ artinya sudah ada entitas diagnosis.
Nah, ini sebenarnya kalau untuk ini harus sosialisasi dulu sih.
Supaya orang mau begitu artinya untuk berobat ke psikiater atau dokter jiwa.
Kita hidup di mana stres itu bukan hal yang dianggap abnormal.
Mungkin kadang-kadang orang murung, depresi, atau putus cinta, patah hati dan lain sebagainya mungkin dianggap ya ini bagian dari kehidupan.
Tapi yang mana membedakan ini sehingga menjadi sesuatu yang mengkhawatirkan dan menjadi gejala dan akhirnya penyakit dari kejiwaan itu sendiri.
Ini menarik sih, berdasarkan penelitian-penelitian, memang ada kelompok yang rentan juga.
Jadi kelompok yang rentan misalnya.
waktu itu ada dua kasus
Kasus bunuh diri, dua pelukis di Jogja.
Saya melakukan yang namanya otopsi psikologis gitu.
Pada saat saya mewawancarai keluarga dan teman, ini ternyata temannya misalnya begini, kita wawancara di balkon.
Dia bisa bilang, saya kalau lihat balkon gini, saya pengen terjun loh dok.
Jadi ini kelompok rentan ya. Ini seniman yang memang mereka, nah ini menarik, saya kasih ilustrasi.
Satu lagi adiknya, pada saat diwawancara dia cerita ada bisikan.
Dan lain sebagainya, halusinasi.
Akhirnya dalam kapasitas juga sebagai dokter jiwa, ya akhirnya kita memberikan tawaran untuk terapi secara profesional begitu.
Dia marah. Halusinasi saya hilang, saya tidak bisa lagi berkreasi, kata dia.
Akhirnya ini kelompok yang saya katakan ada kelompok rentan yang akan agak cukup lama deh kita bisa mendeteksinya.
Karena teman-teman menganggap dia menyepi itu masih dalam proses kreatif misalnya.
Dia menyendiri, oh dia lagi selesaikan deadline.
Oh, dia lagi ini. Nah, itu kadang-kadang kita permisif dengan kelompok rentan.
Nah, tadi juga kan menurut Dokter Aris ya ada faktor lingkungan dan tentu juga ada faktor genetik.
Nah, ini ada yang rentan. Kalau dari segi usia, gender, latar belakang itu juga mempengaruhi misalnya perempuan apakah lebih rentan atau mungkin teenager atau anak-anak muda, apakah mereka lebih rentan?
Itu sangat mempengaruhi. Jadi saya melakukan sebuah preliminary research.
Di DKI Jakarta itu sekitar 941 remaja yang mengerjakan instrumen untuk satu kemungkinan potensi depresi, satu untuk strength and difficulty untuk kehidupan mereka gitu sebagai teenager.
Nah, kemudian pokoknya kalau di total 1000.
Di situ memang tampak ada problem emosional yang tiga kali lipat lebih tinggi pada responden perempuan.
Tiga kali lipat lebih tinggi.
Ini faktor hormon.
Hormonal bisa dan lain sebagainya begitu.
Cuma memang ini kalau gangguan mental, emosional yang lebih menggunakan mood atau perasaan.
Nah, kemudian yang mencengangkan lagi adalah kita harus mengingat kalau depresi itu kan selain jumlahnya sekarang bertambah banyak, kita juga high risk, risiko tingginya itu ke suicide atau bunuh diri dan high cost.
Biaya juga mahal begitu.
Apabila kita tidak empowering mereka untuk
Segera keluar dari suasana moodnya dia yang membuat dia tidak lagi produktif, tidak bisa bekerja dan lain sebagainya.
Itu yang dari 941 remaja di DKI Jakarta.
Tahun 2016 awal.
Ini apa? Ini menarik karena kita sering apalagi dengan adanya media sosial dan ini mungkin ada faktor meniru juga.
Ini dengan adanya teknologi, gadget, media sosial, orang lebih cenderung untuk istilahnya sibuk dengan diri sendiri, ada faktor yang memicu juga ini ke arah lebih banyak depresi.
Ini kebetulan memang respondennya remaja di perkotaan.
Dan remaja perkotaan jelas teknologi savvy ya. Jadi semua itu memang pakai gadget, gawai. Kalau tidak pakai malah mereka menjadi minoritas dan malah mungkin aneh begitu.
Nah, memang ada kecenderungan, ini salah satu yang dikhawatirkan adalah copycat syndrome atau sindrom meniru.
Nah, ini adalah bentuk-bentuk yang mana perlu diedukasi ke media massa, begitu. Yang masih bisa ini.
Tapi kalau gawai agak susah. Oleh karena itu mungkin keluarga yang harus lebih proaktif begitu untuk melakukan apa? Diet ya, mungkin belum detox lah, diet medsos misalnya.
Di rumah, ayo jam segini sampai jam segini yuk.
Kita semua tidak pakai itu ya gadget ya. Kita have dinner, kita ngobrol dan lain sebagainya.
Mungkin bisa dilatih dari situ. Sekolah juga bisa.
Karena saya juga baca yang ada laporan terakhir katanya gejala depresi, gejala untuk gangguan kejiwaan yang anak-anak muda yang digital native, yang lahirnya sudah ada HP dan lain sebagainya itu semakin meningkat karena ini ada aspek kecanduan juga.
Dan juga mungkin kurang interaksi.
Secara real dengan teman-teman. Jadi memang Lebih sibuk dengan.
Pemakaian gadget itu ini yang belum diteliti mungkin di Indonesia.
Tapi di National Institute of Mental Health, usia-usia remaja ini masih usia-usia yang membutuhkan perkembangan untuk otak mereka.
Sehingga dikatakan blue light yang dari screen dan lain sebagainya itu akan sedikit banyak juga mempengaruhi perkembangan dari otak si remaja itu.
Jadi artinya hidup dia terpapar itu akan mempengaruhi.
Proses di otak si anak ini.
Oleh karena itu school based mental health juga perlu, Mbak Desi.
Dan ini penyakit yang kompleks ya, karena banyak gradasinya itu sendiri.
Tapi bukan sesuatu yang tidak bisa disembuhkan sebenarnya.
Dengan penanganan yang tepat.
Salah satu contohnya di belakang kita ada terapi melukis.
Ini mungkin ada sainsnya ya di balik ini.
Mengenai.
Bagaimana mengekspresikan diri, kreativitas itu bisa membantu untuk membuat.
Jadi sebenarnya kita waktu saya melakukan otopsi psikologis pelukis-pelukis itu.
Saya memang melihat bahwa justru melukis ini adalah entry point untuk bisa melihat perkembangan kejiwaannya seseorang.
Jadi misalnya begini.
Lukisan dia waktu itu adalah ada salah satu yang pelukis yang bunuh diri itu.
Lukisannya sangat detail menggunakan pensil, arsiran, dan lain sebagainya.
Kemudian ada deform, ada yang deform.
Misalnya tangan dia gambar menjadi buah atau apa menjadi apa.
Ini yang menarik adalah kita bisa melihat itu sebagai sebuah ekspresi kreativitas.
Atau yang kedua, memang ada distorsi tentang tubuh dari dia.
Tapi artinya kita jadi bisa setelah kita wawancara keluarga, teman, kita cross check dengan lukisannya.
Kemudian saya kirim ke Australia itu untuk analisis lukisannya.
Nah, dia bilang, "Tolong cari lukisan dia sebelum suicide."
Sebulan sebelumnya ada lukisan dia yang tidak lagi seperti itu.
Yang benar-benar hanya hitam.
Orang yang disungkupi hitam.
Sedangkan di luarnya kuning cerah gitu.
Sunshine di luar.
Tapi dia sendiri sebagai orang yang itu.
Itu saya temukan satu bulan sebelum dia ini.
Jadi memang bisa menjadi ekspresi yang tidak semua.
Juga mampu untuk menganalisis itu.
Dan tidak cukup hanya menganalisis lukisan.
Tapi harus dilengkapi dengan memahami status mental atau psikologisnya dia juga.
Jadi misalnya ada episode depresif.
Kemudian ada episode dia manik.
Kayak manik ya, yang dia naik sekali.
Yang kadang-kadang orang tidak tahu bahwa itu sebenarnya gejala bipolar.
Yang kelihatan adalah misalnya dia promiskuitas tinggi misalnya.
Kemudian dia banyak belanja.
Dia tidak butuh energi untuk
Dia tidak butuh apa.
Jadi tidak merasa butuh tidur misalnya.
Di sini karena ini rumah sakit ini cukup menarik ya.
Cukup lengkap fasilitasnya.
Dan di sini juga ada rehabilitasi.
Juga masak juga.
Ini jadi memasak bagian dari mengekspresikan diri sendiri.
Ini yang kita namakan lintas gender.
Jadi tidak tergantung harus laki-laki atau perempuan yang memasak.
Karena salah satu opsi yang ditawarkan pada saat mereka mengatakan kita mau rehabilitasi dong, gitu ya.
Artinya keluarga atau anak.
Harus ada kesepakatan keduanya.
Nah, terus selain menilai status mental,
Yang kedua adalah minat dan bakat dia.
Kemudian juga dinilai kondisi sosial, ekonomi, budaya dia.
Kemudian juga kita lihat lagi estimasi gitu.
Ini anak atau pasien ini kalau terjun ke masyarakat lagi kira-kira bisa sejauh apa kemampuannya.
Juga strength, weakness, opportunity, dan threat itu tetap harus di-assess dari seseorang yang akan melakukan rehabilitasi.
Oleh karena itu macam-macam pilihannya.
Melukis, masak.
Melukis, tata boga, kemudian ada menjahit.
Kemudian juga ada yang membuat kertas tisu.
Kemudian ditempel untuk menjadi kotak yang bisa dimanfaatkan gitu ya.
Dan ini rate of success-nya cukup tinggi. Ya, oh, berkebun.
Berkebun juga begitu.
Ini yang kita menilai kesuksesan atau keberhasilannya itu pada saat kita melihat bahwa dia bisa berfungsi kembali.
Misalnya itu salah satu.
Tapi kita juga tidak terlalu ngoyo.
Kalau yang penting dia bisa activity daily living.
Artinya dia bisa melakukan aktivitas keseharian dengan baik.
Itu sudah kita anggap sebagai sebuah progres tentunya.
Lebih tinggi lagi adalah dia bisa kembali bekerja dan lain sebagainya.
Makanya cleaning service di sini kebanyakan adalah Tadi.
Memang disebutkan oleh Dr. Aris, mantan dari penderita.
Dari rehab ya.
Kalau misalnya yang seperti kita sering dengar bipolar.
Memang biological atau?
Ada juga misalnya yang memicunya.
Ya, karena tetap pada ujungnya terapinya kan akan diberikan mood stabilizer.
Jadi artinya tetap kita menggunakan hipotesis bahwa ada neurotransmitter yang tidak seimbang di otak.
Sehingga akhirnya tetap ada obat-obat seperti mood stabilizer ya.
Yang orang sampai dijuduli sama Nirvana.
Nah, tapi selain itu tentunya harus ada psikoterapi.
Jadi misalnya ada episode depresif.
Kemudian ada episode dia manik.
Manik ya.
Yang dia naik sekali.
Yang kadang-kadang orang tidak tahu bahwa itu sebenarnya gejala bipolar.
Yang kelihatan adalah misalnya dia promiskuitas tinggi.
Kemudian dia banyak belanja.
Dia tidak butuh energi untuk.
Dia tidak butuh apa.
Jadi tidak merasa butuh tidur misalnya.
Jadi gejala-gejala ini yang sepertinya orang akan tidak melihat bahwa itu sebenarnya merupakan gambaran-gambaran.
Kemungkinan dia dalam kondisi manik.
Dalam bipolar itu.
Nah, Dokter Aris juga tadi nyatakan di sini di treat misalnya autism dan juga ADHD.
Tapi juga seperti yang misalnya obsessive compulsive disorder.
Yang harus cuci tangan setiap 5 menit misalnya.
Ada juga.
Dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya banyak sekali ya gradasi gradasi.
Dari mana yang.
Dan stres juga kan misalnya.
Sampai tidak bisa tidur.
Tapi dari mana ya selain yang tiga hal tadi?
Perilaku dan juga perubahan dari sikap dan lain sebagainya.
Yang betul-betul yang kita anggap ini bagian dari menjadi manusia.
Yang menjadi sebenarnya sebuah penyakit yang.
Jadi memang kita harus membedakan dua.
Memang payungnya agak luas lah ya.
Cuma kita bedakan saja dua dulu.
Jadi ada psikotik, ada neurotik.
Kalau psikotik itu gangguan jiwa berat yang dia tidak bisa lagi membedakan antara realita dan fantasi.
Itu psikotik ya?
Contohnya skizofrenia yang ada bisikan-bisikan ya.
Dia merasa dirinya.
Nah, kemudian ada yang neurotik.
Neurotik ini gangguan-gangguan jiwa yang misalnya seperti gangguan mental emosional.
Jadi misalnya depresi.
Nah, ini adalah dua payung yang kita harus bedakan terlebih dahulu.
Sebenarnya kalau yang psikotik tentunya itu sering sekali terstigma bahwa dia tidak akan pernah sembuh seumur hidup.
Kalaupun remisi seperti rolling door aja.
Balik lagi ke rumah sakit.
Sehingga akhirnya ada penelitian anak Harvard College di Jogja, Jakarta, dan Bali.
Sebenarnya orang memilih ke spiritual healer itu lebih karena mereka sudah exhausted.
Apa keywordnya dia.
Sudah lelah, sudah exhausted dengan bolak-balik menggunakan terapi di rumah sakit jiwa misalnya.
Atau dengan psikiater begitu.
Kemudian yang kedua yang menarik dari penelitian dia adalah ada bahasa yang dirasa nyaman kalau dia dengan spiritual healer katanya.
Kalau ke psikiater dia akan dibilang kamu skizofrenia.
Warga bisa resistensi atau apa?
Terminologi yang mungkin.
Kalau dia cuma mengikuti aja.
Oh iya, betul, kamu sedang bingung.
Oh ya, kamu sedang sedih.
Jadi ada bahasa yang dirasa lebih nyaman gitu ya dengan mereka.
Tapi ini cenderung psikotik.
Kalau neurotik, Karena mungkin di antara kita juga mungkin.
Kita juga kadang-kadang bisa menjadi orang yang
Harus diberikan akses yang lebih mudah nih ke masyarakat.
Jadi artinya orang sudah baca, oh jadi gini ya, aduh jangan-jangan saya.
Suka ini belanja dengan tidak bisa mengontrol diri.
Sebenarnya harusnya ada sih screening-screening itu bisa dilakukan lewat instrumen.
Harusnya tools-tools ini dipermudah lewat online dan lain sebagainya.
Maksud saya di era yang sedang sangat apa ya?
Orang sangat mudah sekali satu klik saja begitu untuk mendapatkan akses.
Saya rasa harusnya diperbanyak nih tools-tools oleh Kementerian Kesehatan untuk masyarakat bisa melakukan screening dini.
Dan ini bukan sesuatu yang sifatnya stigma ya.
Apakah misalnya malu mau ke psikiater.
Coba lihat deh yang antri di rumah sakit, di depan poli jiwa hampir tidak ada.
Karena memang merasa bahwa ini seolah kegagalan dan lain sebagainya. Ya, karena merasa malu,
Nova, mungkin terakhir ini kita kan di ruangan yang bagian dari rehabilitasi.
Ada ya semacam ini tata boga atau masak dan lain sebagainya.
Tapi pada intinya ini semua bisa ya kita tangani, bisa kita cegah dan bisa juga disembuhkan ya gangguan jiwa.
Stigma itu salah satu yang memperberat adalah menganggap orang dengan gangguan jiwa itu hopeless, tidak ada harapan ke depan.
sedangkan kalau dengan menurut saya
Kalau dengan manajemen yang baik, artinya manajemen gejala, manajemen pengobatan, kemudian juga dilatih keterampilan komunikasi lagi.
Dan yang keempat ya ekspektasinya mereka bisa mempunyai social skill atau kemampuan-kemampuan.
Misalnya dia ahli akuntansi sebelumnya.
Kita tidak berharap setelah dia skizofrenia dia harus menjadi ahli akuntansi.
Kita berusaha menggali, kamu punya hobi apa, punya minat apa.
Nah, itu yang kita assess dari awal, dia punya minat dan bakat apa.
Dan ini suatu penyakit yang bisa siapa saja bisa, termasuk anak-anak ya.
Di sini orang tua mungkin juga harus betul-betul melihat ya kondisi perilaku anak-anak.
Sekarang lagi banyak kan yang masalah adiksi gawai dan lain sebagainya.
Dan itu emang cukup parah kan kalau.
Belum lagi bullying mungkin di sekolah.
Kadang-kadang anak yang pintar juga malah dibully sama teman-temannya.
Jadi kemarin ada kasus di Jakarta Selatan di sebuah SMA.
Bu, saya tanya sama kepala sekolah.
Jadi ternyata yang mendapat terscreening bermasalah secara emosional itu anak yang prestasinya bagus.
Karena ternyata dia dibully.
Kalau menyerahkan tugas tepat waktu dibully.
Menghormati guru dibully.
Datang tepat waktu dibully.
Ya, memang.
Hidup makin banyak bebannya ya.
Dan ini sesuatu yang mau tidak mau kita juga harus sadar pada diri kita juga sendiri ya.
Menata emosi kita, perasaan kita, dan juga ya menjaga kesehatan mental kita.
Dan juga tahu ya, mendeteksi di lingkungan kita siapa yang mungkin memerlukan bantuan.
Supaya ya warning signs itu.
Warning sign juga ya.
Bisa cepat terbaca.
Sehingga bisa dilakukan intervensi dan pertolongan.
Jangan sampai too late ya. Yes.
Sekali lagi terima kasih.
dan sukses selalu ya
Terima kasih atas perhatian Anda.